Kita ke informasi selanjutnya, Partai Keadilan Sejahtera mengkritik kebijakan pengangkatan wakil menteri.
Bertentangan dengan reformasi birokrasi yang didengungkan Presiden Jokowi.
PKS khawatir ada matahari kembar di kementerian yang memiliki wakil menteri.
PKS juga menilai Kabinet Jokowi tidak akan mampu bekerja optimal.
Karena banyak menteri yang menjabat tidak sesuai latar belakangnya.
Ketua DPP PKS Mardani Ali Sera mengaku partainya kecewa melihat komposisi Kabinet Jokowi.
Maruf Amin. Mardani mengkritik susunan kabinet terkesan berbagi kekuasaan kepada pendukung Jokowi.
Menurut Mardani, banyak catatan terkait para menteri yang tidak memiliki roadmap atas kinerja kementerian.
Mardani juga khawatir dengan komposisi menteri yang tidak sesuai latar belakang akan memperlambat kinerja pemerintah.
PKS memberi waktu 100 hari kepada Kabinet Jokowi untuk bekerja dan PKS akan mengawasi.
Serta memberikan kritik yang konstruktif sebagai oposisi agar mengingatkan pemerintah.
Yang pertama, reformasi birokrasi itu miskin struktur dan kaya fungsi.
Mestinya justru adanya wakil menteri membuat ada dua matahari kembar.
Efektivitas jadi berbahaya gitu. Saya agak khawatir.
Kita harusnya dari awal meletakkan sikap yang tegas.
Jangan bagi-bagi kekuasaan, jangan.
Negara ini bukan milik Pak Jokowi kok gitu, walaupun pemenang.
Masyarakat perlu dihargai.
Husnuzon harus tetap.
Kami memberi waktu 100 hari untuk membuktikan bahwa harapan masyarakat terwujud.
Tetapi saya pribadi akan lihat roadmapnya ini 2 minggu ini nih.
Apakah tiap menteri layak?
Mestinya kalau dia layak, dia sudah mampu.
Benar tidak ada visi menteri, ada visi presiden.
Tetapi roadmapnya ada di menteri.
Menteri harus menjelaskan, contoh pertumbuhan ekonomi 7%.
Menteri Keuangan harus sudah mulai memetakan.
Oke, Menteri Pendidikan ingin membuat Indonesia kompetitif.
Seperti apa kurikulum kita, seperti apa kerja 5 tahun ini.
Menteri Tenaga Kerja kita gimana punya kualitas?
Menteri Olahraga, gimana kita?
Karena semuanya tidak punya kemewahan untuk tidak bekerja.
Roadmapnya harus jelas.